Pasca beredarnya foto panas seorang pria yang mirip dirinya di media sosial.
Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas akhirnya angkat bicara.
Anas mengaku foto tersebut merupakan upaya penjegalan dirinya maju di Pilkada Jawa Timur.
Sementara hingga hari pertama pendaftaran pilkada,
Saifullah Yusuf belum juga mendapatkan pengganti Azwar Anas.
Di tengah memanasnya dinamika politik Jawa Timur.
Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas akhirnya angkat bicara terkait peredaran foto panas pria yang mirip dirinya dan perempuan.
Anas mengaku foto yang dikirim ke dirinya dan ke istrinya secara langsung tersebut merupakan upaya teror.
Yang dilakukan oleh pihak yang tak menghendakinya maju dalam Pilkada Jawa Timur.
Karena itu dirinya beralasan untuk menghentikan pencalonannya mendampingi Saifullah Yusuf.
Bagian dari cara membunuh karakter saya, dan bagian dari ini adalah sesuatu yang bisa kita lihat bagaimana itu seperti apa dan bagaimana. Ada persaingan juga.
Sementara di Surabaya, hingga hari pertama pendaftaran di kantor KPU Jawa Timur.
Saifullah Yusuf atau Gus Ipul masih mencari figur pendampingnya pengganti Abdullah Azwar Anas.
Pendaftaran yang hanya berlangsung selama 3 hari ini membuat Gus Ipul dan tim pengusungnya semakin intens.
Melakukan komunikasi politik pada sejumlah partai dan tokoh.
Kita masih terus berusaha untuk
Mencari berbagai alternatif dan opsi-opsi kira-kira.
Siapa yang nanti akan menggantikan posisi Mas Anas.
Sementara puluhan warga Surabaya yang tergabung dalam berbagai elemen.
Senin siang kembali mendatangi Balai Kota Surabaya.
Kedatangan puluhan masa ini menyatakan sikap penolakannya.
Wali Kota Tri Risma hari ini untuk maju sebagai calon wakil gubernur Jawa Timur.
Mendampingi Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Dengan membawa poster dan spanduk, para massa menyatakan agar Risma.
Tetap memimpin kota Surabaya hingga tahun 2020 mendatang.
Sebagai bukti aksi penolakan, massa menyerahkan petisi tanda tangan.
Dari ribuan warga Surabaya pada lembaran spanduk putih.
Ke perwakilan pemerintah Kota Surabaya.